Sementara menghadapi derby panas di Stadion Gelora Bung Tomo.
Persebaya Surabaya optimis timnya meraih kemenangan di kandang sendiri.
Kemenangan menjadi harga mati bagi Green Force karena sebelumnya mengalami kekalahan cukup telak.
Melawan Mitra Kukar.
Jelang pertandingan derby panas Jawa Timur melawan Arema FC Minggu 6 Mei mendatang.
Tim Bajul Ijo Persebaya mengintensifkan latihannya di lapangan Mapolda Jawa Timur.
Semua pemain terlihat antusias dan serius berlatih di bawah pengawasan pelatih Angel Alfredo Vera.
Tak terkecuali bek kiri Ruben Sanadi dan gelandang bertahan Muhammad Hidayat juga sudah mengikuti jalannya latihan.
Angel Alfredo Vera menginstruksikan kepada pemain agar bermain taktis, 1-2 sentuhan.
Dan bersabar membongkar rapatnya pertahanan Arema FC.
Apalagi Persebaya pernah kalah 0-2 pada semifinal Piala Presiden pada Maret lalu di Samarinda.
Selain itu, Alfredo juga meminta agar para pemain.
Memotivasi dirinya sendiri agar tetap tenang dalam pertandingan derby dengan tensi panas melawan Arema FC ini.
Kapten Persebaya Randy Irwan menilai bahwa atmosfer laga derby panas melawan Arema FC.
Nanti tentunya berbeda dengan pertandingan lainnya.
Terlebih para pemain dituntut mempunyai mental yang lebih kuat.
Sementara dalam derby Jatim nanti, Persebaya belum bisa menurunkan bek tengah.
Otravio Dutra dan Rahmat Irianto karena masih mengalami cedera.